Selanjutnya kita akan pantau lalu lintas melalui laporan rekan kami yang saat ini berada di Sadang, Jawa Barat.
Ada produser lapangan CNN Indonesia, Dea Intan Kartika.
Dea, bagaimana pantauan arus mudik di sana? Apakah nampaknya di belakang Anda saat ini arus lalu lintas masih cukup lengang?
Selamat sore Eva, hari ini saya berada di perempatan Sadang Purwakarta, Jawa Barat.
Dan dari data yang kami terima, memang hari ini sudah ada peningkatan jumlah kendaraan bermotor dari arah Jakarta.
Yang hendak melalui jalur tengah menuju ke Jawa Tengah maupun Jawa Barat.
Maksud kami Jawa Timur.
Dan memang dari pantauan kami di perempatan Sadang ini, Eva, merupakan salah satu perempatan yang cukup sibuk.
Karena jalur Sadang ini merupakan jalur tengah.
Yang biasanya digunakan oleh pemudik yang hendak menuju ke Jawa Tengah maupun ke Jawa Timur.
Dan beberapa hal yang kemudian menjadi penyebab mengapa perempatan Sadang ini menjadi salah satu titik yang cukup sibuk.
Dan juga menjadi titik yang menjadi titik macet seperti itu, Eva.
Memang ada sejumlah hal, salah satunya soal terminal bayangan.
Banyak bus maupun angkutan umum yang kemudian berhenti untuk mengambil penumpang.
Hal itu membuat kemacetan terjadi di sini.
Seringkali terjadi di sini, Eva.
Selain soal terminal bayangan, Eva, di sebelah kiri saya ini merupakan salah satu pabrik susu.
Dan memang para pekerjanya sering kali tidak mengikuti aturan atau mereka menyeberang sembarangan.
Eva, dan tidak melalui jembatan penyeberangan.
Hal itu membuat atau memicu kemacetan atau kepadatan lalu lintas di sini semakin menjadi.
Untuk mengetahui lebih lanjut bagaimana nanti mekanisme atau pengaturan lalu lintas.
Yang akan dilakukan oleh Polres Purwakarta.
Ada kepadatan lalu lintas menjelang Hari Raya Idul Fitri.
Yang nanti diprediksi akan jatuh pada tanggal 25 Juni 2022.
Saat ini saya sudah bersama dengan Kanit Dikyasa Satlantas Polres Jawa, maksud kami Polres Purwakarta.
Yaitu Aibtu Sugino.
Selamat sore, Pak.
Pak Sugino, bisa dijelaskan bagaimana kondisi di H-5 ini, kondisi di sekitar Sadang ini, Pak?
Ya, terima kasih.
Di sekitaran Simpang 4 Sadang, wilayah hukum Polres Purwakarta pada saat hari ini.
Arus lalu lintas di hari H-5 ini sudah terjadi sedikit peningkatan.
Namun belum terlalu banyak.
Ya, nanti di sini diinformasikan karena jam-jam sebentar lagi.
Ini di sekitar persimpangan Candaan ini ada beberapa titik trouble spot.
Yang di antaranya yaitu nanti keluar dan masuk karyawan.
Kemudian di lokalisasi.
Sini juga ada mall atau STS.
Itu nanti yang bisa menjadikan penyebab terjadinya kemacetan lalu lintas.
Salah satu cara bertindak untuk mengurangi kemacetan ini kami sudah mengupayakan.
Yaitu dengan jembatan penyeberangan orang.
Begitu karyawan bubar.
Itu nanti karyawan tidak menyeberang di bawah.
Namun menggunakan fasilitas yang ada.
Kalau untuk cara bertindak nanti.
Di sekitar Persimpangan ini.
Bila mana terjadi kepadatan di jalur Pantura.
Kita nanti di sini nanti akan mengikuti.
Cara bertindak dari Korlantas dan dari Polda Jabar.
Dari Cinanti untuk di Simpang 4 Sadang ini.
Menerima aliran arus pengalihan dari Cikopo.
Bila mana nanti jalur Pantura sudah padat,
Nanti akan langsung dialirkan melalui jalur tengah.
Melalui persimpangan Sadang ini.
Kemudian mengarah ke wilayah.
Wilayah Subang.
Kami para petugas ya dengan instansi terkait.
Sudah siap ya untuk melancarkan arus lalu lintas.
Terima kasih Aibtu Sugino sudah menjelaskan kepada CNN Indonesia.
Soal bagaimana nanti mekanisme atau pengaturan lalu lintas.
Di sekitar Sadang, Purwakarta, Jawa Barat.
Sementara itu yang kami bisa sampaikan dari sini.
Baiklah, Dea Intan Kartika.
Melaporkan langsung dari kawasan Sadang, Jawa Barat.
Dan
demikian gomudik cnn indonesia dua ribu tujuh belas
Kali ini kami akan kembali 1 jam mendatang.